Seorang remaja bernama Al Munawir, 18 tahun, tewas tenggelam di dasar kolam air terjun Bantimurung 2.
Desa Borisalo, Kecamatan Parangloe, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan pada Minggu pagi.
Sebelumnya, korban bersama puluhan rekannya berkemah di lokasi tersebut sejak Sabtu siang.
Pada Minggu pagi, korban bersama dua rekannya menuju lokasi kolam air terjun untuk bersuah foto.
Naas, korban yang tak bisa berenang terpeleset ke dasar dan tenggelam.
Dua rekan yang berusaha menolong juga nyaris menjadi korban.
Tim SAR gabungan yang melakukan pencarian berhasil mengevakuasi jasad korban dari dasar kolam sedalam 5 meter.
Dan membawanya ke Puskesmas Parangloe.
Lantaran pihak keluarga menolak otopsi, jasad korban kemudian dibawa ke rumah duka di Jalan Kemauan, Kota Makassar.
Mereka rencana melakukan camping dan bermalam di lokasi atau di TKP.
Nah, pada saat itu setelah dievakuasi.
Pihak kepolisian datang bersama tim SAR.
Kemudian mengevakuasi ke puskesmas selanjutnya setelah dilakukan pemeriksaan.
Korban meninggal dunia, kemudian pihak keluarga sudah dihubungi.
Dan menerima kejadian sebagai kecelakaan, kemudian menolak dilakukan otopsi.
Aparat kepolisian mengimbau kepada seluruh masyarakat untuk menghindari lokasi air terjun Bantimurung 2.
Lantaran belum dibuka untuk umum dan bukan tujuan wisata.
Belum terjamah oleh Dinas Pariwisata Kabupaten Goa.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.